Ya, di tengah tingginya angka kasus dan jumlah kematian akibat COVID-19,
Rekapitulasi data antara pusat dan daerah saat ini juga mengalami tantangan.
Akurasi, kecepatan, dan penanganan ke depannya tentunya harus jadi prioritas dari berbagai pihak.
Namun komunitas lapor COVID-19 mengatakan ada gap data kematian akibat COVID-19.
Yang cukup besar antara pemerintah dan laporan dari daerah.
Kita elaborasi lebih lanjut bersama dua narasumber yang sudah hadir bersama saya malam hari ini.
Sudah tersambung melalui sambungan Zoom.
Alexander Ginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Selamat malam, Pak Alex.
Selamat malam, salam sehat.
Salam sehat, terima kasih telah bergabung kembali bersama kita di CNN Indonesia Newscast pada akhir pekan ini.
Selanjutnya ada data analis lapor COVID-19 Said Farisiban.
Selamat malam, Mas Said.
Selamat malam, Fani.
Sehat selalu. Pak Alex.
Baik, kalau gitu kita langsung saja lanjutkan ke dialog ini.
Pertama saya mau ke Mas.
Mas Said, mungkin saya mau konfirmasi lebih lanjut mengenai data yang didapat dari lapor COVID-19.
Ini kalau jika per 21 Juli ada gap sekitar 20 ribu lebih untuk kasus kematian.
Kalau sampai dengan saat ini tanggal 24 Juli sudah berapa?
Ada pertambahan seberapa banyak atas perbedaan data ini?
Kalau untuk tanggal 24 Juli, ini sebenarnya saya belum rekap lagi dapat datanya.
Karena kalau untuk data-data dari situs provinsi biasanya delay satu hari.
Jadi angkanya baru.
Terupdate yang untuk hari ini berarti untuk data tanggal 23 Juli.
Sehingga yang saya lakukan rekap terakhir kali itu adalah tanggal 23 Juli.
Dan selisihnya itu memang mungkin tidak sebesar seperti tanggal 21 Juli silam.
Berdasarkan hitungan masih ada selisih 19.838 perbedaan.
Itu temuan ini datanya banyak terjadi di wilayah mana saja, Mas Said?
sejauh ini ketika kita lihat data ini kita bisa lihat data data yang terjadi di wilayah mana saja
Tersebut, ya, perlu kita pahami bersama-sama bahwa tidak seluruh data dari Kemenkes itu punya data yang minus.
Dalam artian selisih minus ya, selisihnya justru angka Kemenkes lebih kecil, tidak semuanya.
Karena masih ada sejumlah provinsi ya sekitar 12-an itu angkanya selalu bisa lebih.
Dan beberapa lainnya itu tepat sama dengan angka yang ada di provinsi.
namun masih ada yang terjadi
Masih ada sekitar 14 provinsi yang mempunyai perbedaan angka minus.
Dua provinsi lainnya itu yaitu Jawa Tengah dan Jawa Barat memegang provinsi dengan selisih terbesar.
Dengan angka yang disampaikan Kemenkes pada tanggal 23 Juli dalam kasus kematian ini.
Perbedaan itu 10.000 untuk Jawa Tengah dan Jawa Barat 6.000.
Sisanya ada di atas 300-an.
Dan itu terus meningkat ya.
Oke, sebelum saya ke Pak Alex, ini saya juga ingin menanyakan, saya penasaran Mas Said.
Dari lapor COVID-19 sendiri sebenarnya mekanisme pengambilan datanya ini bagaimana ya, Mas?
Baik, untuk sumber datanya kami melakukan ambil data dari situs provinsi.
Jadi apa yang sudah dikumpulkan dari situs provinsi ini, kita dapat data ini dari kumpulan dari COVID, teman-teman COVID.
Dengan relawan-relawannya yang melakukan update data harian.
Ya, per kota kabupaten dari angka-angka.
Di situs provinsi tersebut.
Kemudian saya ambil angka per tanggal terakhir.
Kemudian saya akumulasikan angka kematian positif tersebut.
Walaupun memang sehingga sampai tanggal sekarang ini tidak seluruh provinsi melakukan update sampai tanggal 23 Juli.
Seperti Provinsi Sumatera Utara itu masih terhambat sampai 5 September.
Dan beberapa provinsi lainnya, Maluku Utara itu masih di bulan Maret kalau tidak salah.
Apa yang ada di situs sumber provinsi ya.
Kalau gitu saya ke Pak Alex, Pak.
Dengan adanya laporan seperti ini dari daerah yang diambil oleh lapor COVID-19.
Kemudian juga mungkin Satgas COVID-19 Indonesia sendiri sudah membicarakannya, sudah mendiskusikannya terkait dengan ada gap data ini.
Tanggapan dari Satgas COVID-19 sendiri seperti apa, Pak Alex?
Ya, sebagaimana ini sudah jadi bahan diskusi dengan jubir nasional Prof. Wiku.
Juga dengan Kasatgas COVID Nasional, Letnan Jenderal Ganip Warsito.
Bahwa memang masalah laporan ini memang banyak faktor yang mempengaruhi.
Pertama adalah masalah catatan.
Dan kemudian masalah pelaporan.
Dan kemudian entry sistemnya.
Dan tentu kita juga harus bisa melihat bahwa kematian di rumah sakit juga kematian itu ada berbagai tempat.
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
ada di ugd
Di ruang isolasi.
Dan ada juga di ruang ICU.
Ataupun di ruang intermediate.
Nah, di ruang UGD juga kita harus bisa klasifikasi juga.
Bisa meninggalnya di UGD setelah asesmen.
Bisa juga meninggal di UGD apa yang disebut dengan dead on arrival.
Dan bisa juga datang ke UGD sudah meninggal.
Jadi artinya bukan lagi dead on arrival.
Kalau dead on arrival, dia datang pada saat pemeriksaan dia meninggal.

tapi bisa juga datang ke ugd setelah assessment
Di ambulans juga meninggal.
Tapi tetap dibawa ke UGD.
Dan ini juga berlaku juga di ICU.
Jadi di ICU juga ada yang sudah ditangani.
Tapi ada juga perpindahan dari ruang isolasi oleh kena critical.
Maka dia meninggal.
Nah, yang berikut adalah bahwa pasien COVID yang ada di rumah sakit juga tidak merupakan diagnosis tunggal.
Dia juga mempunyai diagnosis penyerta.
Sehingga pasien itu datang tidak hanya satu masalah, tapi juga dengan complicated.
Dan kemudian juga ada yang meninggal oleh karena ketidakadaan oksigen.
Ada juga yang meninggal karena oksigenasi.
Tapi umumnya kalau dari berbagai laporan yang kita baca, termasuk yang ada di Jawa Barat ataupun di Jawa Tengah.
Itu banyak meninggal itu di UGD dan di ruang isolasi.
Dan kalau mungkin juga terjadi di ICU, itu lebih oleh karena memang sudah critical.
Care, sudah ada badai sitokin. Jadi kalau kita lihat bagaimana laporan mengenai kasus kematian.
Kita juga harus bisa lihat kasus kesembuhan ya.
Seperti misalnya Jumat 16 Juli itu 1.205 kasus yang meninggal.
Terus kemudian tanggal 19 bulan 7 1338.
Artinya kasus kematian itu kita lihat angkanya memang naik.
Tapi kita harus juga lihat di dalam kasus yang sembuh.
Yang sembuh juga kita lihat angkanya bisa kita percaya.
Artinya 16 bulan 7 ada sampai 28 ribu, 27 ribu.
Bahkan di 22 Juli angka kesembuhan itu 36 ribu.
Jadi kalau kita melihat apakah data itu akurat atau tidak, valid atau tidak.
Berbagai parameter yang disampaikan oleh Satgas ataupun oleh Kementerian Kesehatan harus kita lihat.
Jangan di kematiannya kita mempertanyakan.
Tapi di kesembuhan tidak.
Oleh karena itu memang kita mengapresiasi apa yang dilakukan oleh lapor COVID tersebut.
Ini suatu bentuk respons dan juga bentuk perhatian.
Dan kita anggap ini menjadi salah satu artinya untuk memperkaya data data kita.
Hanya memang di dalam melihat kematian itu sama seperti melihat satu gelas yang berisi air.
Apakah gelas itu berisi air atau gelas itu setengah kosong atau setengah berisi.
Jadi kita harus bisa melihat angle.
Kematian yang resmi di rumah sakit itu selalu adalah dengan penulisan surat kematian.
Dalam surat kematian itu ada cause of death.
Jadi misalnya dia datang sebenarnya dengan stroke.
Dan dia dirawat dengan stroke hemoragis.
Tapi pada saat dia perawatan, dia juga ada COVID.
Tapi sebenarnya penyebabnya sebenarnya adalah karena dia stroke hemoragis.
Jadi, tapi ada juga orang datang dengan COVID.
COVID murni, tapi juga dengan perburukan oleh karena comorbid.
Jadi dalam pendataan pelaporan ini juga harus bisa melihat dari surat kematian yang ditulis oleh dokter yang merawat.
Jadi dokter yang merawat itu kalau kita lihat di kolom paling bawah, itu ada cause of death.
Jadi cause of death yang primer apa, yang sekunder apa, dan kemudian bisa menentukan apakah penyulitnya, apakah perburukannya.
Jadi inilah yang dirumuskan.
Nah, kemudian tidak tertutup juga kemungkinan ada yang meninggal di sektor hulu.
Ya, di sektor hulu itu bisa diisolasi yang mandiri atau isolasi yang terpusat oleh karena mungkin kelambatan, delay.
Delay itu bisa oleh karena sistem, bisa juga oleh karena bantuan yang telat, bisa juga oleh karena pasien.
Nah, pasien itu bisa terjadi ada keengganan untuk ke rumah sakit.
Kemudian yang kedua, bisa juga pasien itu tidak mengerti dengan gejala.
Padahal kita sudah mengatakan kalau mereka isolasi mandiri.
Panduannya adalah bahwa mereka harus tahu.
Dengan oksimetri itu akan kelihatan apakah dia masuk ke critical atau tidak.
Kalau saturasinya masih 95, it's okay.
Tapi kalau saturasi turun 94, 93, 92, itu sudah saatnya ke rumah sakit.
Jadi ini juga harus menjadi perhatian.
Dan pemerintah juga tidak menutup kemungkinan bahwa terjadi kematian di tempat isolasi mandiri.
Kematian juga di dalam isolasi terpusat, dan tidak tertutup juga terjadi dead on arrival atau juga kematian di tengah jalan.
Dan semua itu memang adalah oleh karena.
Ketepatan dan kecepatan untuk melihat bagaimana ada gejala perburukan atau tidak. Pak Alex.
Oleh karena itu dalam laporan ini yang saya tangkap adalah bagaimana kita memang mengelola isolasi mandiri tersebut dengan baik.
Sehingga perburukan tidak ada dan kemudian angka kematian juga bisa kita tekan.
Tapi yang saya juga koreksi ini adalah, koreksi saya kalau salah maksudnya.
Yang menggelitik adalah berarti ada perbedaan mengenai definisi kematian akibat COVID-19.
Yang sudah ditetapkan oleh Menteri Kesehatan dan juga yang ada di daerah.
Atau rumah sakit-rumah sakit daerah.
Kalau tadi Pak Alex menyebut ada rumah sakit yang mencatat kematian akibat komorbid A yang akan diambil.
Atau kematian yang dicatat akibat COVID-19 yang akan diambil.
Seperti itu perbedaannya, itu yang menjadi salah satu faktor penyebab gap.
Tapi tahan dulu Pak Alex dan juga Mas Said.
Kita akan lanjutkan kembali dialognya setelah yang satu ini.
Tetaplah bersama kami karena CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, kita lanjutkan kembali dialog menyoal akurasi data COVID-19 yang ada di daerah dan juga pusat.
Tadi saya hari ini atau malam ini ditemani oleh dua narasumber.
Salah satunya adalah Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander Ginting.
Dan juga data analis lapor COVID-19 Said Faris Siban.
Saya kembali ke Pak Alex.
Tadi pernyataan Pak Alex yang mengatakan ada gap yang ada di daerah dan juga pusat.
Salah satu penyebabnya adalah karena ada
Gap data yang disebabkan oleh perbedaan definisi kematian.
Ini kan sebenarnya definisi kematian sendiri sudah ditetapkan oleh WHO dan juga Permenkes tahun 2020.
Yang mengharuskan recap data kematian ini baik dari suspek atau probable.
Dan juga terkonfirmasi positif COVID-19.
Semuanya harus dicatatkan dalam recap data kematian akibat COVID-19, Pak Alex.
Bagaimana dari Satgas sendiri menanggapi hal ini?
Ya, jadi artinya bahwa.
Proses untuk pencatatan dan pelaporan itu ada namanya surat kematian.
Dalam surat kematian itu di dalam poin yang ke-9 atau yang ke-10 di bawah.
Sebelum ditandatangani oleh dokternya, ada di situ cause of death.
Dan kemudian ada penyulitnya.
Jadi artinya kalau dia misalnya memang dengan, bisa saja dia dengan stroke, tapi dia COVID-19.
Tapi kelihatan yang masuk ke rumah sakit misalnya oleh karena stroke hemorrhagisnya.
itu yang dicatatkan berarti

Tapi akan dicatat nanti sebagai stroke hemoragis.
Meninggal karena stroke hemoragis, kesadaran menurun bersama dengan COVID-19.
Tapi ada juga memang masuk, dia memang datangnya sudah dengan COVID-19.
Kemudian perburukan, maka dia nanti dengan ARDS dan pneumonia dan gagal nafas.
Itu harus dicatat semua.
Jadi pencatatan laporan kematian itu harus tidak boleh parsial.
Jadi pencatatan itu, reportnya itu harus komprehensif.
Nanti bagian data manager lah yang akan melakukan pengkajian apakah dia COVID-19 tunggal sebagai diagnosis kematian.
Atau dia penyebabnya adalah multifaktor.
Dan ini itu mekanisme pencatatan.
Jadi karena kalau namanya kematian itu kan ada beberapa cara, yaitu gagal nafas, ya, kemudian gagal sirkulasi.
Kemudian bisa juga gagal oleh kena susunan saraf pusat.
Bisa juga oleh karena sepsis.
Jadi ini kalau kita bicara mengenai klinis ya, artinya itulah proses yang ada di rumah sakit.
Tapi secara statistik tentu harus bisa juga melihat apakah dia ini secara laboratorium COVID-19-nya itu positif atau tidak.
Belum lagi kalau kita bahas mengenai perjalanan penyakit COVID, itu banyak hal yang membuat dia masuk ke dalam kematian.
Di samping badai sitokain, kemudian ada masalah koagulasi.
Ada masalah inflamasi, ada masalah infeksi.
Ini banyak banyak yang menjadi faktor sehingga terjadi perburukan.
Jadi recap data tersebut.
Jadi sebenarnya bukan hanya masalah virusnya saja yang membuat dipergurukan itu.
Lebih terjadi oleh karena efek dampak daripada sepsis itu sendiri, ARDS itu sendiri, dan juga oleh karena masalah koagulasi.
Dan kalau kita lihat juga banyak orang dengan hipoksemi dia masih bisa main handphone.
Masih bisa kirim WhatsApp.
Dalam tempo 2 jam dia sudah meninggal.
Artinya ini juga tanpa terprediksi, tapi sebenarnya bisa terjadi oleh karena berbagai faktor yang ada dalam pasien tersebut.
Oke, Pak Alex, tapi berarti itu semuanya dimasukkan ke dalam recap data kematian akibat COVID-19 atau kembali dikotak-kotakan?
Itu semua ada dalam lembar diagnosis kematian.
Jadi setiap rumah sakit di dalam melepas satu pasien karena meninggal dunia.
Itu proses kematiannya harus dicatat.
Dan kemudian ini nanti akan dikaji, pengkajian itu ada secara klinis, ada pengkajian secara epidemiologis.
Jadi artinya kita bisa melihat dari berbagai spektrum yang cukup luas di dalam menetapkan meninggalnya dengan COVID.
Jadi ada death by COVID, with COVID, atau dengan juga COVID dengan comorbid yang lainnya.
Itu semua bisa ditulis semua di situ.
Dan petugas pengkajian untuk kematian nanti akan bisa menentukan surveinya.
Itu yang kalau meninggalnya di ruang isolasi ataupun meninggalnya di ruang ICU.
Tapi kalau meninggal di UGD ini ada beberapa hal lagi.
Atau isolasi mandiri, gimana tuh? Yang harus bisa kita lihat.
Ada yang disebut dengan dead on arrival, ada juga datang sudah meninggal.
Dan kemudian ada juga yang dari bawah, dari rumah sudah meninggal dibawa ke UGD.
Hanya untuk menatakan bahwa ini meninggal dunia.
sehingga ini juga kesulitan
Sehingga ini juga kesulitan.
Tapi yang jelas bahwa rumah sakit tetap bisa mendeklarasi bahwa ini sudah meninggal dunia.
termasuk isolasi mandiri
Dan kemudian demikian juga waktu isoman.
Kalau dia memang punya lembaran COVID-nya, laboratoriumnya bahwa PCR-nya dia positif.
Dan kemudian dia meninggal di rumah.
Ya bisa kita katakan bahwa dia meninggal dengan COVID.
Tapi tentunya kita harus melihat juga karena comorbidnya apa.
Dan kemudian juga perburukannya bagaimana, tentu dengan melakukan berbagai pengkajian yang dalam.
Pendalaman-pendalaman terhadap keluarga.
Baik, baik Pak.
Jadi artinya masalah kematian itu tidak semudah menyatakan bahwa dia meninggal cukup dengan kata-kata meninggal saja.
Tapi kita juga harus bisa melihat apa penyertanya, apa penyebabnya, kemudian apa faktor faktor lain yang beserta dengan dia.
Yang jelas bukan karena interaksi obat.
Tapi lebih juga oleh karena perburukan perjalanan penyakit, kemudian komorbid yang tidak tertangani dengan baik.
Dan kemudian juga.
Itu juga intervensi yang kurang cepat.
Kalau dari Mas Said sendiri, lapor COVID-19 sendiri mencatat kematian akibat COVID-19 ini semuanya yang sudah ditetapkan definisi kematiannya oleh WHO dan juga Permenkes 2020.
Atau juga sama seperti Satgas COVID-19 pusat mengkotak-kotakan penyakit yang menyerta atau komorbid atau seperti apa laporannya?
Pertama, secara umum kita tidak melakukan pengkotak-kotakan ada komorbid atau tidak.
Karena itu sangat sulit sekali mendapatkan data tersebut.
Kalau seandainya memang ada data tersebut dan itu terbuka untuk seluruh kematian positif yang kami catat, kami akan sangat senang sekali ya.
Tetapi perlu yang diketahui seperti yang tadi angka-angka yang selisih itu baru hanya kematian positif saja, Fani.
Jadi memang baru kematian positif saja.
Saya belum mengutarakan angka kematian yang probable.
Yang tentu kematian probable ini yang diduga kuat sebagai COVID.
Tapi harusnya dihitung, namun tidak dihitung.
Seperti fenomena gunung es begitu ya Mas Said ya?
Itu ada 7 ribuan.
Dan itu belum termasuk yang kematian isolasi mandiri di luar rumah sakit.
Yang sedang kami catat juga ya.
Dan sampai sekarang ini kami telah mendapatkan angka statistik kematian saat isolasi mandiri yang juga belum masuk dalam perhitungan kematian isoman positif itu sendiri itu masih ada.
2.640.

Jadi masih banyak dari angka-angka yang dikumpulkan provinsi di
disampaikan di situs-situs provinsi itu pun juga masih belum menggambarkan keadaannya.
Sehingga kami lebih fokus dalam menyoroti kematiannya itu sendiri.
Ini yang disebut dengan fenomena gunung es angka kematian tersebut ya, Mas Said?
Kalau misalnya mengenai underreported ini sendiri, dampak ke depannya what the worst can happen ketika laporan underreported ini berkelanjutan atau kontinuitas dan tidak ada antisipasi?
Ya tentunya ketika under report ini saya pribadi merasa siapa pun yang telah meninggal itu tetap harus dicatat walaupun mereka itu bukan angka gitu.
Mereka memang bukan angka, tapi apa yang mereka sudah terekam gitu ya.
Sisa-sisa peninggalan dalam kematian mereka.
Kita jadikan pembelajaran gitu ya.
Kita jadikan duka yang mendalam bahwa ini tuh adalah kondisi yang parah.
Kita terluka akan kepergian mereka semua.
Dan kita tidak ingin berharap bahwa kondisi tersebut akan terus bertambah.
Sehingga angka kematian yang cukup besar ini harus segera diungkapkan agar orang-orang tuh merasa lebih khawatir.
Seperti yang kita tahu, masyarakat kita masih banyak yang menyepelekan, mungkin dikarenakan tidak adanya komunikasi resiko dari pihak pemerintah melalui angka kematian yang besar.
Kali gitu loh.
Dan ini yang belum terungkapkan juga belum sampai gitu ya kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat jadi kurang teredukasi dengan baik.
Dan awareness-nya masih kurang.
Kalau dari lapor COVID-19 sendiri mungkin ada imbauan atau masukan kepada Satgas baik dari pusat maupun juga daerah.
Jika ada pemetaan angka kematian yang benar di tiap daerah ini, penanganan seperti apa yang bisa dilakukan ke depannya?
Kalau untuk terkait di pemerintah pusat sendiri, saya menyarankan segera diperbaiki terkait perbedaan data ini gitu.
Kami berharap alasan alasan terkait perbedaan definisi kematian itu tidaklah muncul lagi.
Karena itu adalah alasan yang cukup sekali membingungkan sekali bagi kami kenapa bisa ada perbedaan definisi kematian gitu loh.
Karena setahu saya apa yang disampaikan dalam situs-situs web itu memang sudah terkotak-kotakan antara situs web daerah, kematian positif, ada kematian probable, dan kematian lainnya gitu kan.
Jadi tidak langsung asal diklaim itu sebagai positif.
Masalah ini tuh sudah berlangsung hampir lebih dari setahun gitu ya.
Perbedaan data kematian dan angka-angka kematian yang direkomendasikan WHO untuk menggambarkan tingkat keparahan pandemi ini, harusnya probable itu harus diikutkan ya, kematian probable itu.
Ketiga, ini terkait baik dari pemerintah pusat sampai ke pemerintah daerah.
Kami berharap sekali untuk melakukan pencatatan kematian di luar rumah sakit dan juga saat isolasi mandiri gitu.
Dengan bekerja sama oleh tim pemulasaran jenazah gitu ya.
Yang mana ini akan semakin mendapatkan gambaran bahwa fenomena gunung es itu kita perkecil lagi reduksi gambarannya.
Sehingga kita bersiasat juga bisa lebih semakin genting lagi gitu ya.
Dengan adanya ini supaya tidak ada banyak lagi korban-korban yang harus meninggal tanpa ada siasat yang kurang.
Saya kira seperti itu.
Jumlah kematian itu yang menjadi concern kita bersama atau harusnya menjadi concern kita bersama ya Mas.
Dinas DKI Jakarta bisa menjadi salah satu contoh wilayah yang melakukan pencatatan kematian isolasi mandiri yang seperti sekarang ini gitu.
Karena data seribuan itu kami dapatkan dari Dinkes DKI ya.
1.000 dari 2.641 yang kami sudah kumpulkan.
Oke, makasih Mas Said atas masukannya.
Berarti ini untuk Pak Alex.
Tadi sudah ada masukan dari lapor COVID-19.
Kemudian juga seperti apa sebenarnya antisipasi yang bisa dilakukan oleh Satgas COVID-19 ke depan gitu.
Dengan adanya pemetaan jumlah kematian tersebut.
Singkat saja Pak Alex, sebenarnya kendala selama ini seperti apa?
Selain tadi adanya ketidaksamaan definisi kematian antara wilayah.
Kemudian juga ke depannya ini untuk menjamin akurasi data.
Apa pun recap data yang diambil oleh Satgas COVID-19 ke depannya.
Seiring dengan naiknya kasus harian yang positif.
Tentu ini sebagian besar mereka akan adalah di isolasi mandiri.
Dan mereka ini ada berdiam di rumah-rumah.
Baik yang rumahnya itu memadai ataupun tidak memadai.
Oleh karena itu pemerintah melihat bahwa ini perlu ditangani dengan cepat.
Dan tentu dalam hal ini bagaimana mereka yang isolasi mandiri tetapi tidak memadai.
Ini ditarik semua ke dalam isolasi yang terpusat.
Dan itu sedang dikerjakan.
Baik di tingkat kabupaten kota maupun di tingkat provinsi.
Agar ini disiapkan.
Yang kedua adalah bagaimana di hulu bahwa ada pendampingan terhadap isolasi mandiri.
Termasuk dengan pemberian paket obat.
Apakah itu obat paket A yang tanpa gejala.
Dan kemudian B dengan gejala.
Itu juga untuk siap-siap mendata ya Pak Alex.
Dan tentunya di samping layanan telemedicine,
Pendampingan, dan juga harus ada keterbukaan.
Dari semua mereka yang positif terhadap RT dan RW.
Agar bisa diaksi.
Kalau tidak terbuka, nanti dia sudah fase sedang, baru kita bisa menolong.
Itu sudah agak telat.
Jadi oleh karena itu juga perlu keterbukaan.
Terus yang berikut juga bahwa rumah sakit-rumah sakit di kalabornya memang sudah penuh.
Tentu harus melakukan konversi tempat tidur supaya tempat tidur itu ada.
Dan mereka tidak pulang ke rumah.
Tetapi bisa dirawat di rumah sakit.
Dan kalaupun sudah penuh,
Diharapkan juga bahwa dibuka.
Rumah sakit darurat dan rumah sakit lapangan bersama TNI dan Polri.
Ini semua sudah dipersiapkan pemerintah.
Supaya mereka yang positif.
Semua yang bergejala.
Baik yang ringan ataupun sedang.
Ini semua bisa termonitor dengan baik.
Tentu kita berharap bagi mereka yang positif.
Mereka juga terbuka.
Jadi jangan karena mereka masih baik, masih segar,
Mereka menutupi dirinya.
Karena dengan varian baru ini.
Walaupun positifnya baru 2 hari.
Pada hari ketiga dan hari keempat.
Sering terjadi perburukan.
Dan perburukan itu memang progresnya tidak cepat.
Tetapi dia menurunkan saturasi.
Artinya ada pneumonia.
Jadi ini yang paling penting yang harus kita concern.
Bagaimana pneumonia itu jangan terjadi.
Pneumonia itu adalah infeksi dan infiltrasi di paru-paru.
Membuat akhirnya kebutuhan oksigen berkurang.
Dan sehingga akhirnya ini mengakibatkan juga terjadinya perburukan.
Berikut juga adalah bahwa testing dan tracing ini juga penting.
Jadi bagi mereka yang isolasi mandiri,
Semua yang satu keluarga di rumah itu adalah kontak erat.
Jadi kontak erat ini juga harus perlu di testing.
Apalagi yang bergejala.
Jadi selagi kontak erat ini bisa kita tahan.
Ini akan mengurangi penularan.
Kuncinya adalah memutuskan rantai penularan.
Dengan memutuskan rantai penularan.
Ini masalah ini akan bisa kita tanggulangi.
Dan kalau mereka sudah positif,
Mereka bisa isolasi terpusat.
Mereka bisa masuk di rumah sakit darurat.
Ini juga akan mengurangi.
Sebagaimana yang disampaikan tadi lapor COVID tadi.
Angka angka yang tidak terdeteksi.
Jadi kita berterima kasih juga kepada seluruh masyarakat.
Yang bisa membantu pemerintah.
Dan memperkaya wacana pemerintah.
Di dalam rangka penanggulangan COVID tersebut.
Karena ini memang adalah tugas kita bersama.
Semua seluruh komponen yang ada di masyarakat.
Terima kasih sekali Pak Alex.
Kita harapkan agar adanya sinergi ya.
Baik dari laporan daerah.
Kemudian juga recap data yang harus dilakukan oleh pusat ini.
Ke depannya akan semakin akurat.
Sehingga tidak ada lagi gap data seperti ini.
Sehingga antisipasinya juga semakin baik.
Di tiap-tiap daerahnya.
Untuk mencegah adanya peningkatan jumlah kematian.
akibat covid sembilan belas di indonesia
Terima kasih sekali lagi.
Atas waktunya bersama kami malam hari di CNN Indonesia Newscast.
Pak Alex Ginting dan juga Mas Said Hiban.
Atas waktunya, sehat selalu.
Terima kasih sekali lagi.
terima kasih kak
Malam, terima kasih.